Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV bersama saya Desi Fiftina.
Saudara, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi melepas ribuan pemudik dari terminal bus di Jatijajar, Depok.
Para pemudik akan pulang ke sejumlah daerah di Pulau Jawa dan Sumatera.
Sebanyak 7.940 pemudik yang tinggal di kawasan Jabodetabek mengikuti mudik gratis.
Mereka diberangkatkan dengan 187 bus dari Terminal Jati Jajar, Depok, Jawa Barat.
Para pemudik tampak antusias mengikuti program mudik gratis dari Kementerian Perhubungan di tengah mahalnya harga tiket bus saat ini.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan program mudik gratis ini rutin dilakukan untuk mengurangi tingkat kecelakaan.
Dan memberikan rasa aman kepada masyarakat yang hendak merayakan.